Buntut peristiwa meninggalnya seorang anak balita, ratusan mahasiswa Organisasi Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia Cabang Bone.
Mendatangi RSUD Tenriawaru di Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan pada Selasa.
Massa mahasiswa menuding bayi meninggal karena pihak rumah sakit mendahulukan urusan administrasi daripada penanganan pasien.
Dimintai konfirmasi pada Rabu, pihak rumah sakit menyebut bayi malang peserta BPJS Kesehatan itu ditolak berobat lantaran tidak memiliki surat rujukan.
Terlebih orang tua bayi tidak memberitahukan kondisi kegawat daruratan anaknya.
Peristiwa memilukan itu terjadi pada Senin lalu.
Saat itu, orang tua bayi Alisa ditolak berobat di IGD oleh security RSUD Tenriawaru dengan alasan tidak memiliki surat rujukan.
Dari rumah sakit, Alisa kemudian dibawa ke puskesmas.
Tapi kondisinya semakin parah.
Bayi itu kemudian dibawa kembali ke RSUD Tenriawaru, tetapi nyawanya tidak tertolong.
Akibat saling ejek, dua kelompok pendukung calon kepala desa terlibat keributan di Jalan Poros Mamasa, Desa Aralle Utara, Kecamatan Aralle, Sulawesi Barat pada Senin lalu.
Massa kedua kelompok bahkan nyaris bentrok di tengah jalan.
Selasa siang, Kasi Humas Polres Mamasa Ibtu.
Apris menyatakan keributan terjadi setelah acara pengundian nomor urut 2 calon kepala desa Aralle Utara.
Peristiwa saling ejek pun terjadi ketika kedua kelompok pendukung melakukan arak-arakan di depan kantor desa.
Keributan mereda setelah polisi membubarkan massa. Tim Liputan CNN Indonesia.